Kartini tak pernah berhenti berjuang meraih mimpi.
Kartini selalu perluas wawasan demi mencerdaskan generasi.
Kartini percaya bahwa potensi diri dapat saling menginspirasi.
Dan Kartini tak melupakan perannya sebagai wanita Indonesia yang selalu dijunjung tinggi.
Kartini masa kini, membangun negeri.